Ada mobil berplat Kekaisaran Sunda yang diamankan polisi.
Sebuah kendaraan dengan identitas yang diterbitkan oleh negara Kekaisaran Sunda Nusantara.
Diamankan oleh polisi di gerbang Tol Cawang pada Rabu siang.
Selain tidak sesuai aturan lalu lintas,
Surat kendaraan beserta surat izin mengemudi yang diterbitkan negara Kekaisaran Sunda.
Juga turut diamankan.
Hingga Rabu siang, kedua pengendara mobil masih diperiksa oleh Ditlantas Polda Metro Jaya.